Kenapa antum semprot ke bawah?
Celana suci anak kena jadinya nih.
Kan tadi Bang Ustadz yang nyuruh muntahin, Bang Ustadz.
Iyo, udah Ustadz yang suruh muntahkan.
Tapi muntahinnya jangan di depan Wiji Ana juga dong.
Mana si antum? Susah anak serba salah ngasih taunya. Ayo.
Kata juga lu mesti bloon jadi lu. Tuh.
Gue udah salah mulu deh orang tua.
yaudah deh gue ngomong
Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
Hamba masih belum ikhlas, ya Allah.
Atas kehadiran seorang ibu yang telah membuang saya, ya Allah.
Walaupun ia zolim, ya Allah.
Kepadaku, ya Allah.
Bingung ya Allah.
Berilah petunjuk kepada hamba, ya Allah.
Udah dapat pelakunya, Tong?
Lu pada bantuin gue ya, cari tuh orang.
Siap, pasti kita bantu kok.
Yaudah, lo kirimin aja fotonya.
Nanti kita cari tuh orang.
Udah gue kirim.
Sabar ya, Tom.
Pagi bener sih, Bang.
Bukannya kemarin udah diantar?
Cie, menang banyak.

Beneran nganterin kaos.
Oke, bentar ya.
Ya udah, Bang.
Aku sekalian ikut ya.
Jangan, nggak usah lah.
Kamu temenin aja teman-teman yang lain ya.
Bantuin teman-teman yang lain ya.
Oke, ya udah deh.
Ada yang aneh nih.
Gua harus kasih tahu si Cuping.
Ta'ban, kafan kita mau melengkapi buku kesalahannya si Faang dan sohib-sohibnya.
Bang, bang, gimana kalau kita minum dulu, Bang, udah?
Janganlah meminum sambil berdiri.
Tapi kalau sudah terlanjur dilakukan, hendaklah memuntahkan.
Kenapa antum semprot ke bawah?
Celana suci anak kena jadinya nih.
Kan tadi Bang Ustadz yang nyuruh muntahin, Bang Ustadz.
Iyo, udah Ustadz yang suruh muntahkan.
Tapi muntahinnya jangan di depan Wiji Ana juga dong.
Mana si antum? Susah.

dan kenapa namanya
Men, men. Cepet.
Aduh, lu gak ngeliat tuh dia bawa ibu-ibu.
Kayaknya ibunya juga lagi sakit deh.
Kenapa jadi datang-datang jogrok begitu?
Nggak pakai.
Nah, sih begitu amat sih lo.
Tapi emak yang manggil ya.
Entar dulu ya, lu duduk sini aja.
tak ada salah
kakek nyam di situ
Di mana orang?
Tadi juga nanya sama tetangganya.
Yaudah, tunggu apa lagi?
Baiknya lo ngomong sama dia di luar aja.
Emang kenapa?
Soalnya tadi kita pada nanya sama tetangga.
Kita kita juga udah pada lihat kok.
Yaudah, lu pada tunggu sini ya.
Jangan berisik.
Obat dulu ya.
Semoga Ibu cepat sembuh ya.